Muhammad Fahrul Rozi, petugas Babin Kamtibmas di Kecamatan Taman Sidoarjo, Jawa Timur ini,
Mengubah minibus kesayangannya menjadi sebuah mobil ambulans yang lengkap dengan tempat tidur pasien.
Ide ini berawal saat dirinya melihat warga kesulitan mendapatkan mobil ambulans.
Untuk mengantarkan warga yang sakit ke fasilitas kesehatan.
Selain merelakan mobilnya dijadikan ambulans gratis bagi warga,
Fahrurrozi juga siap 24 jam untuk mengantarkan warga yang sakit menuju rumah sakit atau puskesmas terdekat.
Warga mengaku senang dan terbantu dengan adanya ambulans gratis ini. Dengan adanya mobil bantuan ini, menghadapi masa pandemi yang seperti ini, kami merasa terbantu. Karena seperti kemarin misalnya ada warga yang sakit, kalau kita misalnya pinjam mobil tetangga atau orang lain,
Semua biaya modifikasi untuk mengubah minibusnya menjadi ambulans.
Dikumpulkan dengan menyisihkan sebagian penghasilannya.
Sebagai petugas di Polsek Taman Sidoarjo, Jawa Timur. Riko Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.